Mengikuti tren mobile live streaming yang disuguhkan Facebook dan Instagram, platform berbagi video YouTube kini menghadirkan layanan serupa.
Pengguna bisa melakukan siaran langsung dari ponsel pintar atau tablet.
Dengan membuka aplikasi YouTube dan mengetuk tombol capture, Anda bisa live sepuasnya tanpa batas waktu.
Mereka yang melakukan siaran langsung di YouTube juga bisa mendapatkan uang melalui iklan yang dipasang selama siaran berlangsung.
Video hasil siaran tersebut otomatis akan tersimpan di channel pemilik akun.
YouTube memiliki algoritma pengaturan untuk menyesuaikan kualitas gambar dengan koneksi internet dan kualitas layar ponsel penonton.
Tapi, fitur live streaming YouTube terbatas untuk pemilik kanal dengan jumlah subscriber 10.000 ke atas.
Instagram sudah meluncurkan fitur live streaming beberapa bulan sebelum YouTube.
Sebelum Anda live, Instagram akan mengecek koneksi internet Anda terlebih dahulu.
Jika koneksi baik, Anda bisa memulai live streaming.
Seluruh pengikut Anda pun akan mendapat notifikasi terus-menerus bahwa Anda sedang live selama live tersebut berlangsung.
Jika di tengah siaran langsung koneksi internet Anda melambat, kualitas video akan memburuk dan siaran Anda bisa terhenti untuk sementara.
Sementara Facebook, seperti YouTube, memberikan kebebasan bagi penggunanya untuk live hingga 24 jam.
Tetapi tidak seperti di Instagram, sebelum live Anda
Harus menambahkan deskripsi mengenai live yang akan berlangsung.
Setelah itu, Anda harus memilih siapa yang dapat menyaksikan live Anda.
Facebook memiliki beberapa fitur yang tidak dimiliki media sosial lainnya, seperti live reactions.
Selama siaran berlangsung, netizens dapat berinteraksi menggunakan berbagai animasi seperti tertawa, kaget, sedih, atau marah.
Jika Anda tidak suka tampilan video Anda, Anda bisa menggantinya dengan beberapa filter yang tersedia.
Tidak seperti Instagram, di
Anda bisa menyimpan live show dalam bentuk video selama seminggu.
Anda pun bisa memberi notifikasi kepada teman-teman yang Anda pilih.
Berbeda dengan ketiga media sosial sebelumnya, Bigo adalah aplikasi khusus layanan broadcast.
Keunggulannya, pengguna dapat mencari tontonan live berdasarkan lokasi dan minat tertentu.
Setiap broadcaster akan mendapatkan rating dari penontonnya.
Penonton juga bisa memberikan hadiah virtual berupa poin yang dapat ditukarkan dengan uang.
Tidak jarang, untuk mendapatkan banyak poin, broadcaster melakukan hal-hal yang nyeleneh, seperti berpakaian minim.
Ini salah satu alasan mengapa Bigo sempat memiliki image negatif.